Ibu dan anak ditemukan tewas terbakar di dalam rumahnya saat kebakaran depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara terjadi.
Petugas PMI menemukan jenazah ibu dan anak ini dalam posisi berpelukan di salah satu ruangan rumah.
Petugas dari Palang Merah Indonesia kembali melakukan penyisiran korban di lokasi permukiman warga pada Sabtu pagi.
Kali ini petugas kembali menemukan korban di salah satu rumah yang merupakan ibu dan anak.
Saat ditemukan, kedua jenazah dalam kondisi berpelukan.
Petugas selanjutnya langsung mengevakuasi dan membawa kedua jenazah dengan mobil ambulans menuju rumah sakit Polri.
Petugas sempat kesulitan untuk melakukan proses evakuasi karena banyaknya warga yang ingin melihat kejadian dari dekat.